Belain si Rama, inga.
Ngana pe kakak itu si Doni. Kok malah
Kita kurung ngana di.
Dalam gudang dan ngana nyanda.
Boleh minum, and teman-teman.
Ngana adalah nyamuk.
Kecoa, tikus, and the gang.
Rasakan. Sini. Jangan hukum Kak Rama, Oma kasihan Kak Rama. Sini ya.
Apa-apaan ini? Bayar.
Pakai tisu. Kamu kira ini kantin
Mainan? Hah? Bang, tadi ini uang betulan, kok jadi tisu sih? Oh, jadi kamu pikir aku
Sulap gitu. Bukan itu, Bang.
Udah lah, Bang, nggak usah marahin mereka. Ini saya bayar semuanya.
Ini baru duit ini.
Sebenarnya yang bayarin semua ini.
Jadi Kak Doni.
Harus banyak berterima kasih sama Kak Rama.
Aku yakin tadi uangnya di tangan.
Gimana bisa jadi tisu ya?
gak bawa uang
Kenapa dibawa ya?
Bos jangan khawatir.
Nanti kita yang balas.
Bos tunggu di sini.
Nanti kita yang beresin.
Kita yang beresin.
Bos, tunggu.
Dia sepedanya kita kerjain.
Kita kerjain sepedanya.
Sip, remnya juga.
Remeh sekalian. Sip.
Pantesin, rasanya kagak enak.
Begitu dia jalan.
Dia jalan begitu.
Begitu dia ngerem,
Ngerem dia begitu.
Ini obat merah biasa.
Tuh, baik. Jangan pakai itu, jangan pakai.
Maaf.
Ini semua karena perbuatan Ngana, kan?
Eh, dengar ya.
Pokoknya ini semua gara-gara Ngana dan ini adalah salah Ngana.
Jangan banyak alasan.
Oma, kasihan Kak Rama.
Lagian Oma ngapain sih percaya banget apa kata Kak Doni?
Eh, Badi yang mana ya?
Kacili-kacili mau bela-bela lagi.
Dia mana?
Dua-duanya.
Jangan hukum Kak Rama, Oma. Kasihan Kak Rama.
Mari, Jo. Sini. Ngana bener kurang ajar. Oma nggak boleh ngukum Kak Rama. Kak Rama tuh nggak salah, Oma.
Kiapa sih ngana selalu belain si Rama?
Kok malah terus belain si Rama?
Eh, dengar ya.
Mulai hari ini, ini adalah hukuman yang terbaik for Ngana.
Kita kurung ngana di dalam gudang.
Dan ngana nyanda boleh makan, nyanda boleh minum.
And teman-teman ngana adalah nyamuk, kecoa, tikus.
Jangan hukum Kak Rama, Oma kasihan Kak Rama. Awas ya. Kak Rama. Vivi.
Sudah pergi Jo, pergi.
Udah pergi ngapain sih?
Tidak tahu rasa ngana ya. Enak ya.
Itu pasti Ngana mau kasih makan si Rama, kan?
Ngaku, jangan banyak alasan deh.
Enak aja. Masukkan lagi.
Enak aja kasih makan anak orang.
Emangnya gratis? Di dunia ini nggak ada yang gretong lagi.
Cevi mana ya? Gulai ikan.

Mungkin kalau pakai kamera ini, masakan Oma jadi lebih jelas.
Oh, jadi makanan yang di sana bisa pindah ke sini.
Sudah jo, ngana jangan manangis terus, ah.
Si Rama so Oma kurung di gudang.
Sudah jo, jangan manangis terus.
Sayang, sayang, Oma su masak ini.
Ngana pe makanan kesukaan ya.
Ada ayam bakar. Suka kan?
Ada gulai ikan. Suka kan? Mau, mau.
Ada tempe. Mau.
Ada tahu. Mau, mau.
Mana kita pe makanan, mana kita pe masakan. Wah.
Sampai jumpa.